Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB menyatakan gempa bumi yang mengguncang Lombok pada 5 Agustus lalu telah menimbulkan kerugian besar pada ekonomi.
Berdasarkan hasil perhitungan sementara Kedeputian Rehabilitasi dan Rekonstruksi BNPB, gempa bumi tersebut sudah menimbulkan kerugian mencapai 5,04 triliun rupiah.
Kepala Pusat Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyatakan perhitungan angka kerugian tersebut merupakan hasil perhitungan hingga Kamis 9 Agustus.
Sementara itu, wilayah dengan tingkat nilai kerusakan gempa terparah terdapat di Kabupaten Lombok Utara dengan total nilai kerusakan mencapai 2,7 triliun rupiah.
Sementara itu, Menteri Pariwisata Arief Yahya menyatakan gempa di Lombok Utara mengakibatkan kerugian di bidang pariwisata.
Sedikitnya 1 triliun rupiah. Hal itu didasarkan berkurangnya kehadiran wisatawan yang datang yang diperkirakan mencapai 100 ribu orang. Impact fisik belum kita hitung.

Potensi 1 juta wisman, kalau Lombok kira-kira 10 persennya, yaitu sekitar 100 ribu wisman. Butuh berapa lama?
Pemulihan pariwisata di sana, Pak? Pemulihannya kita udah diskusi habis kira-kira 3 minggu.